Dengan tetap waspada di tengah status zona merah,
Relawan-relawan ini mengevakuasi ternak-ternak korban terdampak erupsi Semeru.
Bukan perkara sepele.
Ketika ternak terevakuasi, maka akan membantu warga di zona merah berkenan.
Ataupun merasa lebih tenang tinggal sementara di pengungsian.
Tanpa perlu bolak-balik memberikan makan atau perawatan ke kandang.
Di tengah resiko peningkatan aktivitas Semeru kembali.
Mereka adalah relawan satwa dari Center for Orangutan Protection atau COP.
Yang memang semenjak erupsi Merapi 2010 melakukan penanganan ternak di lokasi bencana.
Perjalanan mereka pun konsisten ke berbagai bencana berikutnya.
Seperti erupsi Gunung Sinabung, Kelut, dan gempa Palu. Orang-orang pada nolong manusia kok ini.
Kalau dari kita memang kita udah kita jadikan prinsip kalau ketika bencana kita menolong satwa itu kita setidaknya.
Ketika nanti bencana selesai, ketika masyarakat sudah bisa kembali lagi ke tempatnya.
Ketika dia harta satu-satunya, karena rata-rata di bencana khususnya di Semeru ini kan.
Masyarakatnya banyak yang beternak ya, beternak kambing.
Tak hanya mengevakuasi,
Pengalaman mereka di antaranya membakar ternak yang mati di lokasi bencana.
Pasca dievakuasi, relawan-relawan ini memenuhi sektor pangan dan medis ternak.
Ini luka bakar dan lemas biasanya, karena memang dia dibawa jauh kan ya dari itu.
Kemudian telinganya juga sampai hematom, hematom sampai gede gitu.
Nah, penanganan kita waktu itu ya selain di.
Luka bakarnya kita juga tangani ot hematomnya, kemudian semprot, kemudian antibiotik.
Anti radang. Alhamdulillah kering dan yang kemarin-kemarin lemas sekarang udah mulai bagus.
Salah satu hal yang membahagiakan relawan satwa ini adalah bila ternak bisa bertemu dengan pemiliknya, terlebih dalam kondisi sehat.
Saya yang merasa dibantu itu ternak saya sampai hari ini itu makanannya juga ambil dari situ.
Dan rekan-rekan relawan itu untuk pengobatan ternak, untuk apa saja itu diperhatikan.
Malahan saya habis beli dua, satu bulan yang lalu itu kecil-kecil, kurang sehat.
Hari ini sehat karena ditolong oleh rekan-rekan relawan itu.
Sakitnya sebelumnya itu mungkin kaget ya Mbak ya, karena dipisah dari induknya, jadi mencret.
Kurang sehat gitu. Sekarang sudah sehat, ini sehat-sehat ya. Alhamdulillah sekali terbantu.
Lebih dari sekedar menyelamatkan satwa atau ternak, peran relawan pecinta satwa ini membuat peternak di daerah rawan tak ragu untuk mengungsi.
Dan tentu saja sejalan dengan menjaga keselamatan peternak itu sendiri.